Pandemi COVID-19 yang memasuki Indonesia sejak awal bulan Maret tahun ini telah memberikan dampak.
Yang sangat buruk bukan saja terhadap kesehatan masyarakat, akan tetapi terhadap kesehatan.
Perekonomian nasional. Dan saat ini saja pertumbuhan di Indonesia itu sudah memasuki.
Minus, sehingga dibutuhkan upaya kerja keras yang ekstra dari pemerintah dan kita semua.
Untuk memulihkan kembali perekonomian nasional. Tidak kalah penting adalah peran dari provinsi.
Dari daerah, khususnya dari pemerintahan provinsi masing-masing untuk membantu memulihkan.
Perekonomian nasional. Dan Provinsi Jawa Barat sebagai provinsi yang memiliki jumlah populasi terbesar.
Di Indonesia tentu memiliki peran yang sangat penting karena kontribusinya.
Terhadap PDB nasional itu cukup tinggi. Nah, Insight with Desi Anwar saat ini berada di
Bandung, Jawa Barat untuk melihat secara langsung apa-apa saja upaya yang dilakukan oleh Pemprov.
Jawa Barat untuk memulihkan kembali perekonomiannya di daerah ini dan juga.
Bagaimana bentuk-bentuk kolaborasi dan kerjasamanya baik dengan pusat maupun.
Dengan kabupaten kota dan pihak perbankan untuk memulihkan perekonomian di daerah dan juga.
Nasional. Yang kami hormati para menteri dan pejabat yang sudah bergabung secara virtual dengan acara kita pagi hari.
Dalam melakukan pemulihan ekonomi nasional, pemerintah pusat tidak dapat bekerja sendirian.
Butuh peran serta pemerintah daerah agar proses pemulihan dapat cepat terlaksana. Untuk itu,
Pemerintah menetapkan program pemulihan ekonomi nasional daerah. Pemerintah daerah. Karena memang pemerintah daerah yang paling terdepan dan mereka yang harus betul-betul Program ini diharapkan menjadi
Sumber alternatif dukungan pendanaan bagi daerah agar mampu membiayai berbagai belanja prioritas.
Dalam rangka program pemulihan ekonomi, pemerintah telah menyediakan
Dana sebesar 607,65 triliun dengan rincian perlindungan sosial 203,9, insentif dunia usaha 100.
Triliun, UMKM sebesar 123,46 triliun, korporasi 53,57 triliun, serta sektoral dan Pemda.
Sebesar 106,11 triliun. Hari ini kita lihat adalah yang dalam alokasi untuk.
Mendukung pemerintah daerah. Karena memang pemerintah daerah yang paling depan dan mereka yang harus.
Betul-betul memulihkan terutama dari kondisi kegiatan masyarakat yang sangat rumit dan juga.
Dari sisi mengembalikan kegiatan ekonomi tanpa memperburuk COVID, penyebaran COVID. Itu.
Tugas yang luar biasa sulit. Provinsi Jawa Barat merupakan salah satu Pemda pertama yang memanfaatkan program ini selain DKI.
Jakarta. Daerah dengan populasi penduduk terbanyak di Indonesia ini, perekonomiannya sempat anjlok.
Akibat pandemi COVID-19. Menurut data Badan Pusat Statistik, ekonomi Jawa Barat pada triwulan kedua
Tahun 2020 mengalami penurunan sebesar 4,95% dibanding triwulan pertama tahun 2020.
Bahkan jika dibandingkan secara tahun ke tahun, ekonomi Jawa Barat terkontraksi 5,98% dibandingkan.
Dibandingkan tahun 2019. Dalam upaya pemulihan ekonomi, Pemprov Jawa Barat mengajukan pinjaman sebesar
Triliun rupiah. Selain itu, Jawa Barat juga mendapat bantuan dana persetujuan prinsip.
Dukungan kelayakan atau VGF dan penempatan uang negara pada Bank Pembangunan Daerah. Ketiga bantuan
Ini akan dialokasikan untuk sektor investasi, pengembangan UMKM, pariwisata, sistem ketahanan pangan, industri dan
Perdagangan, serta ketenagakerjaan. Jika pertumbuhan ekonomi Jawa Barat terdongkrak, akan
Berdampak besar bagi pertumbuhan ekonomi nasional. Sebab Jawa Barat merupakan salah satu daerah
Penyumbang terbesar bagi produk domestik bruto tanah air. Ya, untuk mengetahui bagaimana upaya
Ya, pemerintahan Provinsi Jawa Barat untuk memulihkan kembali perekonomian Jawa Barat. Saya sudah
Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil, lebih akrab kita panggil Kang Emil, dan juga ditemani oleh Kepala Perwakilan.
BI di Jawa Barat ya, Pak Herawanto ya. Kita sekarang saat ini berada di Gedung Pakuan. Ini rumah Rumah.
dinas gubernur asri ini dibangun seribu delapan ratus enam puluh tujuh seribu delapan ratus enam puluh tujuh ini juga dengan gayanya luar biasa asri tentu saja kita

Luar biasa asri, tentu saja kita di luar supaya lebih aman.
Aman dari COVID, menjaga.
Akhir-akhir ini terus terang.
Melihat Kang Emil selalu.
Dan bahkan dengan.
Sepatu yang matching ini ceritanya.
Jadi orang itu.
Melihat kalau kita pakai rompi.
Kesannya itu kita.
Di lapangan, kira kira gitu ya.
Kan ibaratnya COVID ini perang.
Ini tuh baju perang.
Jadi nanti saya akan.
Berhenti pakai kalau COVID-nya sudah selesai.
Waduh, jadi kalau COVID.
Ada berapa jumlah rompi?
Masing-masing warna ada dua lah.
Biar satu dicuci, satu dipakai.
Tapi poinnya kami.
Bersemangat terus ya.
Supaya COVID bisa selesai.
Dan matching juga sepatunya.
Ini produk UMKM Bandung, Jawa Barat.
Buatan luar negeri.
Orang pun percaya karena saya gubernur lah ya.
Tapi intinya memang.
Saya tanya dan wawancara bagaimana.
Menyeleksi kulitnya apanya, kreativitasnya luar biasa.
Jadi pokoknya Kang Emil.
Siap ini melakukan.
Perang melawan COVID dan lumayan ya.
Cukup sukses karena di Jawa Barat ini.
Ya, tercatat jauh lebih rendah.
Kalau kita bandingkan dengan.
Provinsi sebesar 50 juta orang. Iya, 50.
Juta orang.
Nah, Kang Emil, ini kita terakhir.
Ketemu sebagai Kang Emil.
Waktu itu masih wali kota Bandung ya.
Sekarang sudah jadi gubernur.
Dan juga kita lihat ini.
Masuk dalam era yang sangat challenging.
Sebenarnya dari tahun 2008.
Pertumbuhan dan perkembangan di Jawa Barat juga.
Inilah lumayan tinggi.
Di atas rata rata.
Tapi kuartal kedua ini.
Tahun COVID, tahun 2020.
Karena memang dampak terbesar ya.
Selain tentu saja terhadap kesehatan.
Adalah terhadap perekonomian di Indonesia.
Dan tentu saja di Jawa Barat.
Ini malah kan melebihi ya.
Minusnya ketimbang dengan minus nasional.
Ini apa sebenarnya?
Yang terjadi khususnya di Jawa Barat?
Jawa Barat itu punya tiga keunggulan.
Tiga sektor pertanian.
Jadi kalau ekonomi lagi normal.
Maka kita ini memiliki kekuatan ekonomi yang besar.
Karena ekspor impor kita ini kan luar biasa besar.
Hampir 40% kalau tidak salah, nanti Pak Herawanto perbaiki kalau keliru.
Itu ada di sektor ekspor manufaktur.
Nah, karena COVID ini tidak ada jual beli internasional.
Mau ngekspor ke mana, transportasi berhenti, kan begitu ya.
Sehingga memukul ekonomi Jawa Barat cukup besar.
Walaupun sektor sektor non manufaktur.
Seperti pertanian itu tumbuh, jual beli perdagangan juga tumbuh.
Nah, tapi prosentasenya itu belum sanggup mengimbangi besarnya keberhentian manufaktur ini.
Oleh karena itu kita sedang konsentrasi.
Bagaimana membuat manufaktur ini bisa bergerak.
Reorientasi ke domestic market kan, dan lain sebagainya.
Nah, dan juga belanja pemerintah kita push.
Karena sekarang satu-satunya yang bisa menghidupi ekonomi Jawa Barat adalah.
Jika belanja pemerintah pusat, belanja pemerintah provinsi, daerah itu beredar di mana-mana.
Beli barang-barang UKM, kira-kira kan, traveling, perjalanan dinas justru dimotivasi.
Dia beli bensin, dia beli makan, dia nginep di hotel dan sebagainya.
Nah, mudah-mudahan kombinasi ini dan nanti terkait dengan UKM dan belanja pemerintah bisa mengurangi.
Harapan kita sih masih optimis ya.
Iya, tapi sekarang masih masuk ke dalam.
Ini karena ada PSBB ya, tapi kan sekarang sudah mulai dilonggarkan lah istilahnya.
New normal. Apa kalau disebutnya?
Akb, adaptasi kebiasaan baru.
Adaptasi kebiasaan baru.
Tapi yang saya lihat yang menarik ini berarti ini kan harus ada refocusing ya.
Dari anggaran ada 46 triliun ya kalau tidak salah anggaran APBD untuk Jawa Barat.
Ini bagaimana refocusing yang sudah dilakukan sampai bulan ini, bulan Agustus.
Dan rencananya ke depan itu bagaimana?
Pada dasarnya uangnya itu habis, Mbak.
Yang tadinya untuk membangun.
Alun-alun, mendorong ekonomi, semua kita geser ke yang namanya COVID, ya, refocusing.
Terbagi dua, belanja alat-alat melawan COVID, dari mulai APD, dari mulai ventilator, lain-lain.
Dan paling terbesar adalah ngasih bansos kan.
Hampir 3/4 warga Jawa Barat begini terhadap anggaran kami yang kecil.
Untuk ukuran 50 juta manusia ini, sehingga kami lakukan refocusing emergency.
Nah, kalau ini juga habis, kemudian belanja pemerintah nggak ada, ekonomi memang pasti akan bahaya.
Oleh karena itu ada pinjaman dari pemerintah tanpa bunga.
Triliun ya kalau tidak.
Jadi totalnya itu 4 triliun untuk pinjaman daerah, 1,8 untuk subsidi proyek public private partnership.
Dan 2,5 triliun untuk UMKM, tapi di top up oleh BJB 2,5, memang total jadi 10.
Tapi dari pusatnya total hanya 7,5an kira-kira begitu.
Nah, mudah-mudahan ya dengan dana ini kita belanjakan di bulan Juli kemarin, Agustus, September, dan sampai Desember.
Yang tadinya keambil.
Nih buat Covid, tiba-tiba ngaspal jalan lagi.
Kan, bikin irigasi lagi.
Perbedaannya kalau dulu pekerjaannya full dari kontraktor, sekarang harus dari orang-orang yang kena PHK.
Pak Herawanto, ini dari pihak BI itu sendiri.
Ini bagaimana melihat upaya dan kira-kira dampak COVID ini ya, khususnya kepada Jawa Barat ya.
Ini apa yang bisa menjadi pelajaran dan juga cara cara Pemprov menanganinya?
Ini sesuai dengan
Menjaga stabilitas baik itu fiskal dan perekonomian secara keseluruhan.
Yang pertama terkait dengan dampak.
Saya ingin tadi menekankan apa yang dikemukakan oleh Pak Gubernur Ridwan Kamil.
Yaitu memang Jawa Barat ini karena exposure terhadap eksternal itu sangat tinggi.
Jawa Barat ini adalah mungkin penyumbang ekspor non.
Sumber daya alam yang paling tinggi di Indonesia.
Sehingga ketika pasar luar negeri itu terganggu, otomatis di sini manufacturingnya juga terganggu.
Industri pengolahannya juga terkena.
Jadi padahal itu adalah kalau istilahnya big chunk dari ekonomi Jawa Barat di situ.
Nah, dampaknya apa?
Dampaknya langsung ke pendapatan masyarakat.
Pendapatan masyarakat yang tadinya penuh dapat gaji menjadi sebagian layoff.

Masyarakat itu turun habis. Ketika
Belanja masyarakat turun habis, maka.
Yang biasanya beli barang.
Biasanya spending untuk.
Pariwisata dan lain sebagainya.
Menjadi berhenti. Apalagi.
Pertama-tama respon dari
Pemerintah pusat maupun daerah dulu.
Kan langsung melakukan pembatasan.
Berupa PSBB. Nah, ini.
Dampaknya luar biasa, luar biasa.
Jadi selain eksternal.
Secara domestik kita juga melakukan.
PSBB sehingga kegiatan.
Dan ini yang membuatkan Jawa Barat itu.
Pertumbuhannya minusnya cukup.
Tajam ya. Jadi menjadi.
Lebih rendah dari nasional yang.
Tampaknya sih kalau kami melihat ini mau.
Tidak mau dari Pak Gubernur.
Ridwan Kamil bersama dengan.
Pemerintah pusat melakukan pembatasan itu.
Di langkah pertama. Tapi kemudian kami.
Sebelumnya adalah gugus tugas.
Bapak Gubernur bersama.
Daerah di wilayah Jawa Barat.
Itu melakukan langkah cermat.
Yaitu benar-benar melihat.
Tidak seluruh wilayah Jawa Barat, tapi lihat.
Per kabupaten, bahkan ada.
Peta per kecamatan yang.
Kami tahu, sehingga langsung tahu bahwa.
Saatnya untuk mulai dibuka.
Ataukah bisa full dibuka.
Ada yang perlu tetap pengawasan.
Perlu peningkatan produksi itu menjadi.
Dinamis di satu wilayah. Nah, inilah.
Yang memang dibutuhkan sehingga.
Perdagangan itu bisa.
Berjalan. Ekonomi menjadi
Kembali pulih. Nah, ini.
Menjadi catatan kami bahwa.
Memang kalau manufacturing.
Ini saya rasa memang kita tidak.
Secara eksternal juga ini secara.
Global. Sebelum ada COVID juga.
Sebenarnya ini sudah ada dampaknya ya. Kan COVID.
Itu kan ilmiah, saya bilang ini perang.
Melawan musuh yang tidak terlihat.
Dan ilmiah. Maka dilawannya.
Harus dengan keilmiahan.
Jadi semua keputusan saya di belakang.
Saya itu ada ahli epidemiologi dan
Ekonomi. Kalau ada apa dinamika, selesaikan dulu di dapur, baru ke saya kasih.

Tapi langkah-langkah dari khusus refocusing itu bagaimana Pak Herawanto melihat ini sudah.
Sudah tepat karena ini kan ke depan apalagi dengan bantuan juga dari pemerintah ini dari aspek.
Transparansi, akuntabilitas dan lain sebagainya, Pak, ini kehati-hatiannya dalam mengelola. Ya.
Terima kasih, Mbak Desi. Jadi ya terima kasih kepada Bapak Gubernur bahwa kami dari Bank Indonesia Jawa.
Barat itu dilibatkan dalam pembahasan-pembahasan dulu di gugus tugas.
Maupun Satgas dalam bagaimana menyikapi COVID ini. Termasuk bagaimana kira-kira langkah.
Kebijakan perekonomian ke depan. Ini memang kami mengusulkan adanya dimensi dari tahapan-tahapan.
Dan kemudian dimensi waktu, karena langkah-langkah jangka pendek itu memang harus ada, tapi juga harus.
Ada langkah-langkah jangka panjang. Nah, jangka pendek itu seperti
Apa? Ya yang jelas adalah UMKM. UMKM itu bagaimanapun harus bergerak. Mungkin kontribusinya itu memang.
Tidak sebesar seperti manufacturing, industri pengolahan. Tapi ini dampaknya terhadap.
Masyarakat luar biasa. Jumlah yang Penyumbang terhadap tenaga kerja itu kan UMKM. betul, Mbak Desi.
Luar biasa ya, Luar biasa. Nah, ini kami melihat bahwa Pak Ridwan Kamil dan juga seluruh pimpinan.
Daerah di wilayah Jawa Barat itu sekarang.
Dalam track yang tepat, yaitu melonggarkan. Kalau dari segi defisit sendiri bagaimana? Kalau kita
Lihat kan awalnya itu profilnya kan mungkin defisitnya di bawah berapa 4% kan.
Ya. Ini bagaimana nih kira-kira nanti ke depan kalau Nah, memang ini kalau soal APBD ini kan praktis. Idealnya bagi Jawa Barat.
Tadi ada refocusing dari menjadi penanganan COVID.
Semua lah gitu ya. Namun kan ada tadi bantuan dari pemerintah pusat, kemudian bansos. Jadi bansos itu.
Harus langsung segera dikucurkan ke masyarakat. Secara nasional kan belum ada beberapa.
Permasalahan. Tetapi kalau di Jawa Barat, alhamdulillah ini kami lihat kinerjanya.
Bagus. Kemudian kedua adalah tadi yang dari dana untuk pengembangan UMKM dari pemerintah pusat ini memang.
Segera secara cermat untuk dikucurkan, tapi ke target yang tepat. Ini kuncinya. Jadi kalau bansos dulu juga.
Kami melihat bahwa memang ada masalah di bagaimana mengidentifikasi target yang tepat dan along the way.
Itu kami lihat sudah makin ada perbaikan. Nah, ini yang UMKM itu juga harus begitu. Jangan sampai nanti.
Justru yang menerima bukan UMKM yang bisa menggerakkan. Iya, nah mungkin nih Kang Emil ini masukan dari Pak Kepala BI ini, Jawa.
Barat harus didengarkan ini karena penting untuk on the right track. Kan beliau bagian dari tim Satgas Covid.
Jadi sebenarnya tiap minggu kita rapat. Jadi kolaborasinya bagus ya. Memang ini harus kerjasama.
Jadi kunci ya dalam menangani masalah ini. Kan COVID itu kan ilmiah, saya bilang ini perang melawan musuh yang
Tidak terlihat dan ilmiah. Maka dilawannya harus dengan keilmiahan. Jadi semua keputusan saya di
Belakang saya itu ada ahli epidemiologi dan ahli ekonomi. Kalau ada apa dinamika, selesaikan dulu.
Di dapur baru ke saya kasih rekomendasi. Ujung-ujungnya kompromi memang, nggak bisa salah satu. Tapi yang penting itu Tadi implementasi dari ini.
Kan ada dana anggarannya kan sudah ada, sudah di refocus, ada dari pusat. Bagaimana ininya penggunaan?
Dana ini sampai saat ini? Dan logikanya kan gini, Mbak, pembeli tidak ada, maka tidak ada produksi. Produksi tidak ada, maka tidak
Penghasilan tidak ada, maka tidak bisa ada mau membeli apa pun kan. Nah, jadi sekarang adalah supaya.
Di bawah tetap bisa membeli, kita kasih subsidi. Itulah bansos ya. Ini berapa persen sudah disalurkan? Ini tadi Oh, udah 100%.
Penghasilan karyawan swasta wacananya. Maksudnya itu adalah supaya dia bisa beli, dia bisa beli kerupuk.
Mie goreng lagi, bisa beli celana lagi dan sebagainya. Jadi satu strategi adalah.
Ekonomi bergerak ini daya belinya disubsidi dulu dalam bentuk bansos-bansos tadi. Nah, itu sudah.
Dilakukan. Dan sudah tepat sasaran. Dan sudah tepat sasaran. Harus tepat sasaran ini. Karena kita punya sistem elektronik yang
Sisi yang membelinya, sekarang UKM dari sisi yang apa namanya menyiapkan.
Kita lakukan ada 4 tahap.
Tahap pertama membantu penyediaan bahan baku yang hilang gara-gara impor ekspor.
Kedua, kita membantu pembiayaan.
Kita bikin BLUD, kita menyalurkan 2,5 triliun tadi lewat Bank BJB kan, supaya disebarkan ke UMKM.
Kemudian kita melakukan kampanye besar-besaran reorientasi cara berdagangnya.
Yaitu daring, ya, Daftarkan di unicorn-unicorn itu minimal di akun IG-nya sendiri, Facebook-nya dan seterusnya. Semuanya online.
Dan itu terasa dampaknya sampai sekarang? Bagus, Pak.
Ya lupakanlah untuk sementara ini. Ya, jadi.
Jadi intinya gini, kita melakukan semua.
Keputusan yang in control dalam genggaman saya, yaitu ya ekonomi UMKM kan.
Kalau yang sudah ekspor-ekspor melebihi apa yang bisa saya kendalikan.
Jadi Jawa Barat per hari ini kesimpulannya menggerakkan apa yang bisa dalam kontrol pemerintah.
Sambil menunggu pelan-pelan dunia global ada perubahan positif, barulah kami.
Nah, salah satu yang juga kita dorong adalah pariwisata.
Kelebihan Jawa Barat itu dari 50 juta wisatawan.
Yang kalau banyak duit piknik, stres nggak banyak duit juga piknik.
Jadi pariwisata salah satu unggulan kita.
Tinggal jaga protokol begini.
Ini yang penting ya.
Tapi kalau sekali pariwisata kan dia beli bensin.
Dia beli makan di.
Menginap di hotel.
Atau menginap di hotel menengah atasnya.
Dan lain sebagainya. Ini udah gerak lah.
Sebelum ini nanti Pak Herawanto akan Pak dari BJB juga kita akan undang.
Tapi Pak Herawanto mungkin ada saran.
Dan kalau tidak salah tahun depan mungkin bisa jadi plus plus gitu.
Ini apa yang harus paling penting dilakukan untuk supaya jangka menengah?
Kalau jangka pendek kan sudah jelas ya.
Bansos dan juga menstimulasi lah dan membelanjakan anggaran itu.
Menengah dan jangka panjangnya?
Apa lagi yang harus dilakukan?
Jadi ini sebenarnya resep termasuk jangka pendek juga.
Jangka pendek, menengah, panjang itu harus konsisten untuk selalu menyalakan optimisme.
Positive mindset di semua kalangan.
Dan ini harus tercermin tentunya di berbagai kebijakan.
Tentunya optimisme ini harus diiringi dengan kehati-hatian, kewaspadaan.
Sehingga intinya adalah kita harus dorong terus ini.
Nggak boleh ada hambatan-hambatan.
Jadi pergerakan apa namanya barang, arus barang harus gerak, harus lancar.
Dan ini sangat terpengaruh oleh implementasi di lapangan dari teman-teman dari Pemda.
Ketika mengatur pergerakan masyarakat.
Tapi cukup optimis melihat apa yang dilakukan oleh gubernurnya.
Karena grafiknya sekarang sudah mulai naik.
Sejak AKB ini, sejak.
Jadi ini alhamdulillah betul.
Pertumbuhan kredit kan udah naik ya bulan ini. Naik, sudah naik.
Terus dari perdagangan juga sudah naik.
Semua indikator menunjukkan naik.
Memang untuk kuartal 3 ini apakah nanti menjadi positif?
Ya, paling tidak tidak terlalu negatif lah.
Jadi ini udah rebound. Udah.
Tapi kita apa nanti V jadi atau lebih U bentuknya?
Tahun 2021 kalau kita taruhlah.
Untuk Jawa Barat.
Untuk Jawa Barat ini.
Ini tajam ini untuk ini. Kelihatannya optimisnya Pak Erawanto yang optimis.
Dan juga melihat angka-angka dari penanganan COVID itu dari tingkat kesembuhan.
Penambahan pasien-pasien itu juga sangat terkendali.
Mudah mudahan vaksin kita sudah paling tidak pada awal tahun depan ya.
Pak Herawanto, terima kasih banyak.
Dan Kang Emil, kita istirahat sebentar ya.
Karena kita juga lebih diskusi mengenai tadi UMKM ini bisa mau tidak mau kita jadikan inilah fokus dari bagaimana memulihkan kembali perekonomian di Jawa Barat.
Tetaplah bersama kami dalam Insight with Desi Anwar.
Hubungi dinas UMKM kami, Bank BJB, uang sudah ada, kita bikin.
Ya, kita lanjutkan Insight with Desi Anwar kali ini langsung dari Bandung, dari Gedung Pakuan ya.
Saya ditemani oleh Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil yang kita kenal sebagai Kang Emil.
Dan saya juga ditemani oleh Direktur Utama dari Bank BJB, Yudi Rinaldi.
Nah, kenapa kita undang Bank BJB? Karena tadi Kang Emil mengatakan dari dana bantuan pemerintah pusat sebesar 10 triliun.
Ada 2,5 triliun yang khusus disalurkan untuk UMKM dan ini dilakukan.
Kang Emil, kita ketemu lagi dengan rompi perangnya.
Tidak akan dicopot katanya sampai COVID ini sudah meninggalkan bumi.
Paling tidak sudah sampai ada vaksinnya ya.
Dan juga Pak Yudi, terima kasih telah bergabung.
Tapi sebelumnya Kang Emil ada tadi kita sempat juga dengan Kepala Perwakilan BI.
Mengatakan ini kan harus fokus dan implementasi untuk seluruh Jawa Barat ini.
Kita ketahui ada 18 kabupaten dan 9 kota.
Ini kan pasti setiap kabupaten, setiap daerah itu sendiri beda-beda kan ininya dari segi dampaknya terhadap ekonomi.
Yang paling parah itu di mana mana saja, Kang Emil, dan apa bantuan yang selama ini dilakukan khusus untuk daerah?
Jadi kalau dari sisi epidemiologi, 4 bulan ini mengkonfirmasi ya.
Covid ini penyakit kerumunan, ada kerumunan ada Covid, jauh dari kerumunan jauh dari Covid.
Nah, kerumunan itu paling banyak di daerah kota.
Setelah tiap minggu kita evaluasi, COVID ini muter-muternya di Bodebek, ya, Bogor, Depok, Bekasi, dan Bandung Raya.
Di luar itu relatif terkendali. Makanya kita bikin sistem rating.
Nah, si 12 banyak persen itulah yang terjadinya di kota itu.
Maka apa yang terjadi, tingginya tingkat COVID ini berkorelasi dengan turunnya ekonomi juga.
Karena di daerah yang epidemiologinya tinggi, kita kan melakukan PSBB.
Sampai hari ini kan Bodebek statusnya masih PSBB.
Jadi masih paling parah di situ ya, Bodebek ya.
Kita dorong perekonomian ini untuk bertransformasi di daerah yang agak parah dan ekonominya.
Yaitu apa? Dengan digital.
Jadi transformasi digital ini all out, Mbak.
Untuk memastikan produk konsumen terjangkau.
Jadi dan konsumen dengan bantuan tadi bansos dan segala rupa bisa tetap melakukan kegiatan.
Ada yang punya uang juga kemarin menahan diri. Kenapa?
Kan nggak bisa keluar.
Nah, sehingga yang punya uang bisa juga jual belinya online.
Yang kelompok menengah bawah ditambahi modalnya untuk beli-beli.
Nah, mudah-mudahan seperti kata.
Kepala Perwakilan BI tadi, kita sudah rebound.
Hanya persentase reboundnya berapa persen saya belum mendapatkan data.
Ya, tergantung juga dengan bagaimana bisa istilahnya menstimulir ya belanja dari masyarakat itu sendiri.
Nah, tadi ada yang hal yang penting mengenai 2,5 triliun ini memang dikhususkan untuk UMKM.
Ini penting karena jumlahnya cukup banyak ya.
Di Jawa Barat ini sekitar 5 jutaan ya.
Jumlah pemilik usahanya ini.
Dan walaupun dari segi kalau dibandingkan dengan manufaktur mungkin tidak sebesar manufaktur.
Tapi kita lupakan untuk itu sebentar, fokus kepada UMKM karena menyerap paling banyak tenaga kerja.
Apa kira kira yang ini penyalurannya kan nanti lewat BJB.
Apa kira kira rencananya ke depan penggunaannya?
Salah satu yang kita ingin bewarakan termasuk lewat acara Mbak Desi ini adalah.
Hei para UMKM, modal sekarang udah nggak ada masalah.
Tinggal kontak ke BJB, bank daerah terbaik Indonesia itu kan adanya di BJB.
Kami juga bikin BLUD, yaitu dana pemerintah yang dititipkan dan disalurkan.
Itu seberapa besar itu sekarang?
Menggunakan dana pinjaman itu juga ya, ada ratus miliar sekian lah.
Tapi yang terbesarnya ada di Bank BJB.
Nah, harapannya masyarakat yang tadinya mungkin aduh hopeless ya dan sebagainya.
Jadi sekarang uang bukan masalah dari sisi itu.
Yang masalah itu bagaimana mempercepat membelanjakan.
Jadi kepada UMKM, mari hubungi dinas UMKM kami, Bank BJB.
Uang sudah ada, kita bikin bisnis apa aja, tapi harus bertransformasi tadi.
Yang bisa dibeli online, yang bisa dikirimnya juga via ojol misalkan ya dan lain sebagainya.
Sehingga kegiatan masih terus bergerak.
Ini mungkin kuncinya di BJB ya, Pak Yudi.
Karena selama ini sebelum ada COVID saja kan sebenarnya kan pengeluaran ya pemberian kredit itu khusus untuk UMKM-nya itu bisa dikatakan cukup tinggi atau rendah, Pak Yudi?
Ya, jadi memang kalau dari sisi portfolio kami, Mbak Desi ya.
Secara total segmentasi UMKM khususnya.
Itu juga bisa mengindikasikan bahwa mereka juga merupakan bagian daripada UMKM.
Karena consumer segmen di kami itu digunakan bukan hanya untuk konsumsi pribadi saja.
Tapi antara lain misalnya membeli kendaraan.
Untuk ojol yang tadi Pak Gub sampaikan.
Lalu membuat apa namanya, warung.
Lalu juga untuk buka gerai ponsel, kartu ponsel, dan sebagainya.
Jadi lebih produktif.
Nah, ini juga kami sampaikan pada waktu kami pengajuan kepada Dirjen Perbendaharaan Negara.
Pada waktu pengajuan kami presentasikan.
Bahwa portfolio yang consumer juga menjadi bagian daripada.
Kredit produktif termasuk di dalamnya juga UMKM.
Jadi nanti kita akan combine antara consumer segment dengan UMKM.
Menjadi bagian yang bersinergi di dalam rangka untuk pembiayaan ke depannya.
Kita sudah punya portfolio sampai dengan akhir tahun ini.
Insya Allah apa yang menjadi kebijakan daripada Kementerian Koperasi.
Nah, dengan adanya inilah 2,5 triliun ini kan berarti ada dampak implikasi.
Tapi juga harus ada strategi yang berbeda kan.
Karena ya diharapkan ini justru membantu UMKM yang saat ini sangat sangat terdampak.
Dan sangat butuh terhadap akses terhadap modal itu.
Ini bagaimana upaya untuk memudahkan dan juga meningkatkan jumlah yang bisa tertampung.
Dan juga menyalurkan ini yang dana ini kan harus dipakai.
Jadi sebenarnya pola.
Penyerapan atau pembiayaan itu sesuatu yang biasa, Mbak Desi.
Artinya kami sudah punya pola strategi.
Strategi kebijakan di internal di dalam rangka untuk penyaluran kredit itu sendiri.
Triliun ini menjadi trigger kami untuk mengakselerasi dana ini bisa dilakukan percepatan.
Karena pesan dari Bu Sri Mulyani pada waktu kami menandatangani perjanjian adalah.
Kami juga harus menjaga penyaluran kredit ini jangan sampai menjadi sesuatu yang bermasalah.
Jangan nanti jadi NPL.
Walaupun secara ketentuan ada PMK 71.
Di mana kami dijamin oleh Askrindo dan Jamkrindo di dalam penyaluran.
Tapi kan kita tidak boleh serampangan di dalam penyalurannya.
Harus tetap akuntabel kan. Betul.
Yang penting akselerasinya bisa dipercepat.
Kami sudah punya pipeline.
Kami sudah punya, sudah di internal kami sudah bicarakan.
Pipeline-pipeline, terutama segmentasi mungkin sedikit agak menambahkan.
Dari 2,5 triliun itu tidak semuanya dialokasikan untuk UMKM saja, Mbak Desi.
Tapi juga ada beberapa segmentasi kredit lainnya.
Korporasi, lalu komersial segmen, lalu juga KPR juga menjadi bagian, BPR juga.
yang penting adalah penyaluran kredit lagi jadi bagaimana usahanya
Adalah penyaluran secara produktif, tapi fokus daripada pembiayaan ini segmentasinya adalah.
Menstimulus UMKM kita untuk terus berkembang.
UMKM ini kan biasanya dari pinjaman yang sangat kecil ya, dari ratusan ribu mungkin sampai puluhan juta begitu.
Ini bagaimana profil khusus di Jawa Barat ini? Apakah sudah bisa di matching betul-betul nanti sesuai tepat sasaran?

Data itu kan paling penting, apalagi ini harus tepat sasaran. Dan UMKM ini kan biasanya dari pinjaman yang sangat kecil ya, dari ratusan ribu mungkin sampai puluhan juta begitu.
Ini bagaimana profil khusus di Jawa Barat ini? Apakah sudah bisa di matching betul-betul nanti sesuai tepat

Boleh saya sampaikan bahwa dalam.
Dalam kita membiayai portfolio UMKM ini, sebenarnya kami sudah mulai mentransformasikan ke dalam digitalisasi.
Artinya kalau kemarin kami masih secara manual melakukannya, mungkin pembelajaran juga untuk kita, NPL-nya cukup signifikan juga.
Tapi sekarang sudah mulai turun karena kita sudah tahu bagaimana mengelola UMKM dengan sebaik-baiknya.
Alhamdulillah portfolio kita di UMKM ini NPL sudah bisa terjaga dengan baik.

Lalu juga ada beberapa sinergi dengan Pemprov Jawa Barat sendiri, apalagi Pak Gub juga menggelorakan ada satu program namanya Kredit Mesra.
Masyarakat ekonomi sejahtera.
Ini juga menjadi salah satu tulang punggung kami di dalam melakukan pembiayaan kepada microfinance.
Di mana ada beberapa.
Nasabah, calon nasabah yang sebelumnya tidak non bankable, kita melalui beberapa rumah ibadah.
Jadi formatnya melalui rumah ibadah.
Jadi lebih mempermudah ya prosesnya.
Datang ke masjid, ke gereja, di situ ada format bantuan keuangan juga.
Jadi harus jemput bola ya, karena ini kan biasanya kalau.
Ini kan berurusan dengan.
Program kita ini saya kasih nama.
Pemulihan ekonomi.
Pemulihan ekonomi nasional sejahtera dan tangguh.
Pemulihan ekonomi nasional sejahtera. Jadi.
Ada mesra.
Ini semua hobi singkatan.
Tapi ini kan dari 2,5 triliun targetnya apa?
Pada saat ini sudah berapa persen dan kira kira sampai akhir tahun ini kira kira bagaimana?
Apa yang akan di.
Jadi kami sudah punya pipeline sampai dengan akhir tahun ini, baik dari semua segmen.
Dari segmen.
Yang
Korporasi sampai dengan UMKM kita sudah punya pipeline-nya.
Tinggal bagaimana mengakselerasi.
Jadi kami juga tidak mau terlalu lama karena ini menjadi bagian daripada stimulus ekonomi.
Sesuai dengan pesan dari Bu Sri Mulyani pada waktu perjanjian ditandatangani.
Tolong bisa cepat diakomodasi, disalurkan. Akselerasi mungkin 2-3 bulan ini kita akan lakukan.
Dan persyaratan inilah istilahnya mudah kan, gampang, longgar.
Dan caranya ini semua sudah bisa online juga kan. Makanya Pemerintah juga
Jadi kalau ada NPL ya itu.
Ditanggung oleh Jamkrindo, Jamkrindo dan Askrindo.
Tapi mudah mudahan tidak kan, berarti kan harus ada pemilihan.
Ini hanya untuk menguatkan bang, jangan ragu-ragu lah kira-kira.
Tapi tidak mengurangi prudensinya.

iya know your customer ini maksudnya

ini masih penting ya
Tipe yang paling menarik kira-kira untuk dikreditkan.
Ini kan UMKM kan banyak sekali nih.
Apa apa saja yang bisa selain yang online online.
Iya. Jadi beberapa mungkin kami bersinergi juga dengan beberapa dinas.
Dinas yang ada di Pemprov Jabar.
Dan juga Kadin, lalu juga beberapa HIPMI juga kami untuk mengakselerasi rencana pembiayaan ke depannya.
Beberapa segmentasi pertanian, perikanan.
Lalu juga retail segment.
Itu juga menjadi bagian yang akan kita akselerasi untuk pembiayaan ke depannya.
Terutama untuk UMKM.
Jadi itu yang masih ya saya bilang seksi lah untuk kita biayai ke depannya.
Dan ini seharusnya bisa inilah yang ada marginnya lah.
Maksudnya jangan 1, 2, 3 tahun dari sekarang ternyata tidak berhasil.
Pendampingan dan lain sebagainya?
Kita lakukan, terutama yang tadi kredit mesra, kami ada namanya pendampingan pemberdayaan yang namanya Pesat, Mbak Desi.
Jadi pemberdayaan masyarakat ekonomi terpadu.
Ini yang kita sedang lakukan.
Artinya yang belum bankable kita lakukan pelatihan.
Di sana ada seperti coaching dan sebagainya.
Sampai akhirnya menjadi business matching kalau mereka mau apa terkait dengan pembiayaan.
Nah, setelah mereka bankable, baru masuk ke pembiayaan kredit mesra.
Apabila mereka lebih baik lagi, naik kelas, kita akan biayai mulai dari KUR, lalu juga KMK, kredit modal kerja.
Mungkin bisa juga menjadi sesuatu yang lebih tinggi lagi.
Ini kira kira dampaknya yang diharapkan bagaimana untuk memulihkan kembali perekonomian?
Apalagi tadi kan disebutkan ada yang dari pertanian juga, perikanan, fokus-fokus terhadap UMKM yang jadi prioritas.
Salah satu blessing Jawa Barat adalah penduduk besar ini kan berarti lapar untuk membeli apa dan sebagainya.
Jadi kelebihan kita ini kalau bisa orientasi pada ekonomi sendiri, domestic market itu sudah lebih dari cukup.
Nah, salah satu yang tangguh itu adalah sektor makanan.
Maka banyak sekarang saya motivasi berkreasinya itu di dunia pangan.
Baik di sektor hilirnya, di hulunya maaf ya, bercocok tanam.
Kayak jahe merah, lagi laku sekarang. Semua orang.
pokoknya yang berkaitan dengan herbal herbal
Ya, minuman apa kan jamu is the new cappuccino istilahnya ya.
Sekarang kafe-kafe menyediakan herbal-herbal jamu-jamuan ini lagi naik daun dan habis.
Demandnya tinggi sekali gitu.
Kemudian pangan lain yang sifatnya delivery, frozen food.
Dulu kalau kita di Bandung tahunya bakso tahu harus hangat dari kompornya kan gitu kan.
Sekarang harus frozen.
Nah, itu lagi tren lagi naik.
Jadi bisnis pangan ini saya kira.
Karena ini urusan primer ya, urusan perut.
Menurut saya di masa pandemi begini prioritas yang paling layak untuk dimotivasi.
Ini kan akselerasi terhadap digitalisasi.
Semuanya serba digital, semuanya serba online.
Taruhlah setelah COVID ini nanti Kang Emil ya membangun perekonomian di sini.
Kira-kira ada perubahan dalam strategi atau approach?
Ada banyak sekali.
Nah, ini selain itu kan tadi disebut pariwisata.
Apakah ini juga bisa menjadi bagian dari UMKM ini? Sama.
Kalau Mbak lihat ya, di sebuah titik pariwisata, di mana ada keramaian pasti ada jual beli makanan minuman.
Dari situ aja warung sudah berjejer.
Berarti kan suplai makanan tadi juga dibeli, masuk dan lain sebagainya.
Kedua, UMKM dari sisi kerajinan-kerajinannya.
Kemudian UMKM dari sisi tour guide-nya, dari sisi yang sifatnya foto-foto, membangun.
Satu desa contoh ya, dengan ngecas hanya 10.000 untuk foto selfie di bukit yang lembah yang indah.
Sekarang wajib ini.

Nah, dengan dia pariwisata bawa uang untuk berwisata, pendapatan di titik-titik wilayah Jawa Barat itu relatif besar lah kira-kira.
Nah, sehingga pariwisata juga jadi unggulan kami.
Karena berbeda dengan provinsi lain, kami tidak ada restriksi global.
Itu kan penerbangan global masih terbatas.
Kalau kita kan naik mobil rata-rata.
Dan sampai saat ini kan Jakarta Bandung apalagi dekat.
Mbak bisa lihat kalau weekend itu puncak ya tetap aja rame, orang-orang Jakarta kan larinya ke sana semua.
Jadi optimis lah kuartal ketiga nanti bisa mengurangi ya ini minus.
Tadi kan berita dari BI-nya rebound sudah naik, cuman apakah mengkompensasi besar atau pelan, nah itu belum ada data.
Tapi bahwa reboundnya sudah ada, saya kira saya percaya.
Khusus untuk Jabar ini kan 50 juta ya populasinya di sini.
Dan sebarannya kan cukup luas.
Tadi disebut oleh Kang Emil khususnya di kota-kota lebih banyak ya ininya masalah bukan kesehatannya saja tapi dampak terhadap perekonomian.
Ini bagaimana Pak Yudi melihat ini?
Ini kan harus mengelolanya khusus untuk seluruh provinsi ini.
Apa challenge yang terbesarnya?
Dan juga profil dari para nasabahnya itu sendiri.
Ya, baik Mbak Desi.
Memang challenge-nya ini wilayah yang sangat luas.

Mungkin Pak Gub selalu sampaikan bahwa kita ini seperlima Indonesia.
Jadi kami sendiri sebenarnya masih tertantang untuk terus mengembangkan bisnis kami.
Jadi ini merupakan tantangan buat kita sendiri.
Pengembangan-pengembangan bisnis terutama juga dengan e-channel dan digitalisasi.
Mungkin saya sedikit memaparkan update perkembangan bahwa digitalisasi di masa COVID ini justru berkembangnya sangat signifikan.
Sudah full digital sekarang.
Sudah mulai full digital.
Kami sudah mengembangkan beberapa fitur-fitur digitalisasi kita.
Kita ada BJB Digi, ada DigiCash, ada EDC, lalu ada IBC, IBC Internet Banking Corporate.
Itu juga kebetulan juga banyak digunakan oleh beberapa BUMN lain di dalam rangka untuk pengembangan bisnisnya.
Karena kami juga sekarang banyak masuk ke BUMN BUMN.
Khususnya di dalam rangka untuk mengembangkan infrastruktur Jawa Barat, Mbak Desi.
Jadi alhamdulillah kami sudah mulai banyak partner dengan RNI.
Kebetulan kami juga membiayai.
Nasabah.
Namanya petani tebu untuk bantu RNI di dalam pembiayaan gula dan sebagainya.
Bulog demikian juga.
Jadi pengembangan-pengembangan ini yang terus kami kembangkan.
Baik itu korporasi maupun UMKM.
Jadi kita combine di sana.
Satu pihak di holdingnya kami biayai, namun turunannya sebagai supply chainnya juga kita juga biayai.
Dan harus juga membantu transparansi ya dalam penggunaan.

Desi ya.
Gara-gara Covid, kita kan full digital.
Malah pendapatan pajak naik.
Yang tadinya saya anggap turun karena daya beli turun.
Saya juga heran ini.
Dari sekian banyak indikator kok ini beda.
Karena nggak di.

Bukan, jadi ternyata masyarakat itu pada saat dimudahkan urusannya.
Jadi sekarang bayar pajak kendaraan bermotor kan nggak harus ke kantor.
Cukup bisa pakai akun-akun di unicorn itu.
E-commerce atau akun kita sendiri.
Jadi semester ini pajak kendaraan bermotor malah melebihi target.
Nah, taruhlah begini, ini kan akselerasi terhadap digitalisasi.
Semuanya serba digital, semuanya serba online.

Taruhlah setelah COVID ini nanti.
Kang Emil ya, membangun perekonomian di sini.
Kira kira ada perubahan dalam strategi atau approach apa?
Ada banyak sekali, salah satunya adalah full digital.
Kedua, mengajak milenial generasi Z agar kembali ke kampung.
Karena terbukti ekonomi pertanian, perikanan ini tangguh.
Dan kita ingin swasembada, tidak ada lagi ekspor pangan.
Jadi saya kampanyenya begini, tinggallah di desa, rejeki kota.
Kenapa di desa? Jauh dari penyakit.
Tapi rezekinya harus setara kota.
Gunakan 4.0 digital sehingga bisa tembus global.
Menurut saya suatu hari pasca Covid, pilihan ini akan menarik.
Jauh dari kerumunan kepadatan yang bikin stres.
Tapi menghasilkan kesejahteraan yang setara dengan kota.
Jadi Januari saya akan bikin campaign itu.
Iya, penting sekali apalagi karena di dunia ini kan kita masih lama ya menunggu sementara transportasi.
Ekspor impor secara global, apalagi perang dagang Amerika, China.
Jadi kita urus diri sendiri lah istilahnya kan. Dan ada.
Berita menarik kedua adalah investasi justru tidak berhenti.
Di bulan Juni ini kita juga melebihi target investasi 57 triliun.
Kenapa? Pada pindah dari Tiongkok.
Nah, saya sambut ada dari Taiwan, dari mana kemarin groundbreaking ya, teknologi dari Taiwan.
Ini menunjukkan Jawa Barat itu keunggulannya dua di mata investor.
Infrastruktur paling siap, produktivitas SDM paling tinggi. Ya.
Maka nanti di masa depan memang industri Jawa Barat banyak yang high tech.
Yang padat karya biasanya agak geser ke provinsi lain.
Tapi poin saya adalah confident global masih ada.
Dan berita terbaiknya adalah nanti November.
Patimban yang pelabuhan tercanggih terbesar itu sudah bisa beroperasi.
Jadi kalau misalnya semua on track tahun 2000.
Taruhlah vaksinnya juga sudah mulai inilah bisa ada titik terang lah.
Ini berapa persen kalau paling optimis pertumbuhan yang
Tadi kan V kan Pak Herawan juga mengatakan.
Kalau semua yang kita diskusikan ini berhasil, skenario lancar.
Maksimal di 2,3%.
Itu teori yang saya percayai.
Bisa tinggi berapa? Bisa double digit kah? Mudah.
Tapi kalau kajian Universitas Pajajaran.
Rebound kita ini di 9%.
Angka kita yang dianggap wajar di 5%.
Tapi dengan perbankan sendiri bagaimana kolaborasi selama ini?
Tidak dimudahkankah dan apakah cukup bagus komunikasinya?
Dan transparansi akuntabilitasnya bagaimana Pak Yudi sendiri menilai?
Ya, dengan Pemprov.
Selama ini sinergi, bahkan ide-ide yang tadi Pak Gub sampaikan.
Kredit mesra sendiri sebenarnya inisiatornya awalnya dari Pemprov Jabar, Bu, dari Pak Gub.
Jadi kami juga termotivasi untuk mengembangkan bisnis terutama pembiayaan di UMKM.
Sekedar menyampaikan juga di dalam situasi anomali seperti ini.
Pertumbuhan kredit Jawa Barat buat kami, Bu.
Itu cukup signifikan.
Kami rata-rata, Mbak Desi, di antara 8 sampai 9% pertumbuhan year on year-nya.
Jadi sedikit anomali lah dibanding dengan pertumbuhan yang ada di industri perbankannya sendiri.
Salah satunya tahun lalu saya paksa di ultimatum, harus go digital full speed saya bilang.
Makanya lahirlah di apa BJBDG.
Sudah harus 5G sekarang.
Sekarang kami punya.
Ini mungkin sekedar menyampaikan juga.
Fee based income kita dari tadi yang saya sudah sampaikan.
Setelah diminta Pak Gubernur untuk mendigitalisasi sesegera mungkin BJB.
Akhir tahun kemarin.
Kebetulan ada COVID, semua jadi.
Contohnya kan dulu bayar-bayar pajak kan ke kantor BJB juga ya.
Sekarang udah nggak ada, cukup download, cukup bayar.
Iya, tapi ini ngomong-ngomong karena kita sudah hampir berakhir.
Lebih menikmati apa sebagai gubernur sekarang atau sebagai wali kota Bandung?
Skopnya memang berbeda, tapi kan ini beda.
Gubernur, kenapa?
Karena bisa mengunjungi desa.
Bisa datang ke gunung, ke pantai.
Waktu wali kota kan nggak ada.
Bedanya kalau di wali kota bisa cukup naik sepeda, sekarang minimal naik motor.
Mengunjungi desa, nginep di kampung dan sebagainya itu lebih rewarding lah kira-kira.
Dan sekarang saya punya tugas tambahan, yaitu coordinating role.
Jadi mengkoordinasikan, menjaga keharmonisan itu dulu kan nggak ada. Iya.
So far so good lah, makanya lebih segar sekarang.
Lebih happy, lebih segar.
Baik, terima kasih banyak Kang Emil.
sama sama mbak desy
Selalu dan kita harapkan optimisme ini memang diwujudkan dengan implementasinya.
Jadi kalau sekarang mungkin masih minusnya cukup dalam.
Tapi kita harapkan nanti pada akhir tahun minusnya berkurang.
Persen, nanti mungkin saya kembali lagi untuk ini interview ya.
Kang Emil melihat secara nyata ya apakah berhasil atau tidak.
Dan juga Pak Yudi, terima kasih banyak atas waktunya.
Kali ini langsung dari Bandung bersama Gubernur Jawa Barat, Kang Emil.
Dan Anda juga bisa dapat menyaksikan acara ini di cnnindonesia.com, Insight with Desi Anwar.
Sampai jumpa dan jangan lupa jaga jarak, pakai masker, dan stay safe.